Nama Ramiaji Priambodo ramai menjadi perbincangan setelah polisi menemukan barang bukti satu unit mesin ATM di rumahnya beberapa waktu lalu.
Ramiyaji ditangkap pada 26 Februari atas dugaan kasus skimming atau pembobolan ATM.
Dikutip dari detik.com, hingga kini polisi masih mendalami keterangan Ramyaji Priambodo terkait kepemilikan satu unit mesin ATM di dalam kamarnya.
Polisi masih menggali informasi terkait asal-usul ATM, penjual, dan harga ATM tersebut.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Argo Yuwono menyatakan mesin ATM yang ditemukan dalam kondisi mati di kamar Ramiaji dimiliki sejak tahun 2018.
Ramyaji mengaku menggunakan mesin ATM untuk mempelajari kelemahan-kelemahan mesin ATM.
Sementara itu, nama Ramyaji Priambodo disebut-sebut memiliki hubungan kekerabatan dengan capres sekaligus Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Namun hal ini dibantah.
Tersangka hanyalah kerabat jauh dari Prabowo Subianto.
Konfirmasi Bang, bukan ponakan Pak Prabowo.
Bukan. Kalau ponakan Pak Prabowo tentu ada Djojohadikusumonya. Ini kan nggak ada Djojohadikusumonya.
Kerabat jauhnya dalam artian kayak gimana nih?
Saya nggak tahu persis ya, menurut informasi tadi dari pimpinan, kalau tidak salah Pak Mitro almarhum itu masih sepupuan sama kakek atau orang tua yang bersangkutan.
Tapi saya tidak tahu persis.
Gaji di sebuah apartemen di kawasan Sudirman, Jakarta tidak lepas dari laporan pihak bank yang menjadi korban pembobolan rekening.
Ramyaji kini ditahan di Polda Metro Jaya.